Kalau mau membuat tato mikir-mikir dulu gitu harusnya.
Kalau dulu kita pedagang keliling itu sebelum internet itu nggak bisa diprediksi, Mas.
Gyoza yang satu ini diberi tambahan keju sebagai isian.
Mau ngasih jersey ke gue aja, Cen, lu gak usah.
Zat padat yang berukuran besar.
Ya, memang yang diutamakan lagu-lagu dari Chrisye sebagai sebuah tribute ya, sebagai sebuah pemujaan atau penghormatan.
Taunya anak anak fever doang berarti ya?
Jadi larinya ke sana.
Air pump dengan prioritas di wilayah.